Ku pandangi.
Sama Nino. Sabar, Dewi. Sabar ya.
Sekarang dia udah gede. Pintar ngaji.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Mala, Bu Mona.
Jangan nangis deh.
Ibu.
ya allah ya tuhan
Nangis.
ya allah ya tuhan
Tadi ibu.
Tersentuh.
ya allah ya tuhan
Mau ngaji.
Suara kamu indah.
Sekali.
Sekali.
Makasih ya, Bu.
ya allah ya tuhan
ya allah ya tuhan
ibu kenapa menangis

suara kamu indah sekali
makasih ya bu
suara kamu indah sekali
suara kamu indah sekali
suara kamu indah sekali
suara kamu indah sekali
suara kamu indah sekali
suara kamu indah sekali
suara kamu indah sekali
suara kamu indah sekali
suara kamu indah sekali
Oh bunda.
Dan tiada.
Dirimu kan selalu.
Ada di
Nangis deh. Ya, sabar ya.
Ibu.
Ibu kenapa menangis? Tadi.
Ibu tersentuh.
Kamu ngaji.
Suara kamu indah sekali.
Makasih ya, Bu. Sama.
suara kamu indah dari sitztamu
suara guru indah sekali
saatmu menerima september dua ribu
ibu kenapa menangis
mendengar kamu ngaji
suara kamu impian sekali
Hanya ini yang bisa saya berikan untuk Mbak Dewi.
Terima kasih banyak, Bu Rati.
Berarti Bogi tuh baik banget.
Dia sekarang udah bisa ngaji.
Dia bisa menjadi.
Sekarang dia udah gede.
2 tahun kemudian.
Pertemuan aku sama Nino.
Di pengajian itu.
Jangan pernah kembali ke sini lagi.
terima kasih banyak ya
Iya, Mbak Wulan. Terima.
Adalah pertemuan terakhir saya.
Ke rumah orang tua.
Bu Rati sama Pak.
Pak Agus sama Bu Ratinya sudah pindah ke Timur Tengah, Bu.
Pindah ke Timur Tengah.
Oh gitu ya.
Terima kasih ya, Bu.
Udah pindah ke Timur Tengah.
Ikut bersama mereka.
Aku mau bersama sama dia.
Aku ingin memeluk dia.
Nino kelak menjadi.
Ulama yang mumpuni.
Dan dia akan mencari.
Kisah Mbak Dewi ini.
Luar biasa banget loh.
Karena punya ketabahan yang luar biasa.
Sampai bisa melewati ini semua, Mbak Dewi.
Iya, Mbak Fitri.
Terima kasih banyak ya.
Udah curhat ke Suara Hati Ibu.
Saya berdoa semoga Mbak Dewi.
Cepat-cepat ketemu sama Nino lagi.
Terima kasih banyak.
Pendengar setia Damai FM.
Kita masih di 89,5 FM Jakarta.
Dan barusan kita sudah mendengar ceritanya Mbak Dewi.
Yang begitu luar biasa.
Ada pepatah yang mengatakan.
Cinta ibu sepanjang jalan dan cinta.
Anak sepanjang galah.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
Bagi pendengar yang masih mempunyai ibu.
Peluklah dan sayangi ibumu.
Karena kita tidak akan pernah bisa membalas.
Perjuangan dia yang.
Susah payah membesarkan kita.
Ya, sudah waktunya.
Saya Fitri Natasha.
Dari suara hati Ibu.
Akan kembali besok.
Di jam yang sama dan gelombang yang sama.
Dan jangan lupa untuk selalu bahagia.